Masuk nggak ya?
Ayo cepetan masuk, Mbak.
Masuk ke dalam, gue udah siap videoin lo nih.
Mbak Andin datang atau enggak.
Dan kalau dia datang.
Berarti dia masuk dalam perangkap aku, sayang.
Kok Mas Nino minta tolong sama aku ya?
Aduh, gak diangkat lagi nomornya.
Sibuk kali ya dia ya.
Gimana sih, masa suami sakit kok nggak diurusin?
Lo harus gue jebak, Mbak.
Harus tahu apa yang bakal lo dapetin.
Gue.
aku juga gak mumpung
Mungkin kan ke sana.
Posisinya kan Mas Al juga lagi sakit.
Kamu minta tolong ke papa sama mama aja, Mas.
Aduh, gimana ini?
Gue sih kalau aku bangunin.
Kan dia lagi sakit.
Yang ada nanti Mas Al marah-marah.
Eh, selamat pagi Mbak Andin.
Pagi-pagi begini Mbak Andin mau ke mana ya?
Saya ada urusan sebentar, paling sejam doang kok, nanti saya balik lagi.
Sendirian aja, Pak Bos nggak tahu.
Tolong dibuka ya, Pak.
Siap, Mbak Andin, siap.
Makasih ya, Pak.
Masuk juga kan.
Lo ke perangkap gue, Mbak.
Rencana yang pertama udah, dan sekarang yang kedua.
Siapa lagi sih yang telepon?
Nomor siapa nih gak dikenal.
Halo Pak Aldebaran.
Saya mergokin chatnya dia ke suami saya.
Dia bilang dia mau datang ke rumah saya.
Karena dia tahu saya nggak ada di rumah.
Aku
ya kalau ada
jadi kita akan ketemu
kalau misalkan gak ada

Tolong cek gak Mbak Andin ada di rumah?
Kalau misalkan gak.

Aku.
Berarti Bapak harus cek rumah saya.
Dan saya juga lagi perjalanan pulang nih, Pak.
Mbak Andin yang sebenarnya.
Gak usah bercanda kamu ya.
Pak, saya nggak bercanda, Pak.
Lokasi rumah saya.
Nyenyak tidurnya.
Kiki nggak tahu, Mas.
Mbak Andin tadi pergi.
Kiki nggak tahu perginya ke mana.
Kalau ditinggal suka cari-carian.
Pak, cepetan ya, Pak.
Selamat pagi, Pak Bos.
Siap, Pak Bos.
Aneh, tadi Mbak Andin pergi sendirian.
Pak Bos pergi sendirian.
Ngapa jadi masing-masing pergi sendirian?
Coba kalau berdua kan lebih asik.
Masuk nggak ya?
Cepetan masuk, Mbak.
Masuk ke dalam.
masuk ke dalam
Siap videoin.
Lo nih.
masuk ke dalam
masuk ke dalam
masuk ke dalam
masuk ke dalam
Aku
Dia mau ketemu Nino.
No.
masuk ke dalam
masuk ke dalam
Aku
Kok papa bisa datang sih?
Apa Mbak Andin yang nyuruh ya?
Nino kenapa? Terus Elsa mana?
Katanya sih Mas Nino jatuh, Pak.
Terus Elsa juga nggak bisa dihubungin, lagi sibuk.
Makanya aku datang ke sini.
Tapi aku minta tolong papa untuk datang juga.
Soalnya aku nggak enak, Pak, kalau masuk, Pak.
Soalnya kan bukan rumahku lagi.
Kamu yakin Nino yang telepon kamu minta kamu datang ke sini?
Iya, Mas Nino yang SMS aku sendiri, Pak.
Udah tahu kamu sama Al.
Gak tau, Pa.
Waktu itu Mas Nino ya.
Biar papa yang masuk ke dalam.
Dan keputusan kamu tepat.
Dengan menghubungi papa.
Kamu sekarang pulang aja ya.
Papa nggak mau kamu sama Al ntar bertengkar.
Ada salah paham ntar ya.
Bisa ketahuan dong gue.
Gimana dong ini?
Kok yang masuk Papa Surya bukan Andin?
Mas ngapain di sini?
Tadi aku pergi gak minta izin sama kamu.
Soalnya kamu lagi tidur, Mas.
Aku gak enak ganggunya.
Aku datang ke sini juga karena Mas Nino kirim pesan.
Katanya dia sakit.
Terus Elsanya juga nggak bisa dihubungin.
Tapi aku juga gak sendirian kok, Mas.
Itu Papa lagi cek kondisinya.
Jadi masalahnya sekarang udah selesai.
Kita pulang yuk.
No. No.
Nino. Nino.
Kok bisa ke sini, Pak?
Papa dengar kamu jatuh.
Iya, pas malam di kamar mandi.
Barusan soalnya kamu jatuh.
Kalau kamu terus-terusan chat ke dia.
Minta dia ke sini untuk tolongin kamu.
Gini, kenapa kamu minta tolong sama Andin?
Kenapa bukan Elsa?
kenapa bukan elsa
Kalau Elsa nggak bisa dihubungin, kamu telepon Papa.
papa langsung kesini
Langsung ke sini?
Kan Papa udah pernah bilang sama kamu.
Jangan ganggu Andin.
Andin.
Seperti yang Papa bilang sama kamu.
Kamu dan Andin punya kehidupan sendiri sekarang.
Kamu dengan Elsa.
Andin dengan Al.
Al.
Tolong jangan rusak itu, ya.
Tapi Papa dengerin dulu.
Aku sama sekali nggak pernah ngechat sama Andin, Pak.
Dari tadi aku nyariin handphone aku gak.
Ketemu ketemu, Pak.
Aku
aku gak ketemu ketemu pak